Aku harus segera menolongnya.
Aku harus gunakan jurus penangkis wesi.
Untuk melawan jurus Nyai Dahayu.
Jadi, dia adalah guru Abikara.
Dan pantas saja.
Kalau Abikara dan Wistapati.
Karena ilmu kanuragan mereka.
Aku akan menghabisimu.
Tidak disangka kita bertemu lagi di sini.
Ada urusan apa malam-malam begini?
Kau berkeliaran di hutan.
Apa kau sudah bosan menjadi raja?
Di kerajaanmu yang kecil dan menyedihkan itu.
Lantas apa bedanya denganmu, Wistapati?
Mahkota Kandang Wesi.
Berkeliaran malam-malam begini.
Hanya untuk mengejar seorang perempuan.
Dengan cara yang memalukan.
Apa kau sudah lupa?
Satu tahun yang lalu.
Di hadapan rakyatmu sendiri.
Hidup Raden Narawangsa.
Hidup Kedung Geni.
Aku.
hidup raja narawangsa
Aku
Itu baru yang kedua.
Masih ada satu jurus lagi, Narawangsa.
Kalau kau tidak sanggup.
Kau harus penuhi janji.
Kedung Geni harus tunduk.
Dan menjadi bawahan kandang wesi.
Aku tidak sudi tunduk di bawah kekuasaanmu.
Hidup Raden Bondowoso!
Hidup Raden.
Hidup Raden Walang Sungsang! Hidup Raden!
hidup dari diri
Aku tidak percaya.
Begitu saja dikalahkan.
aku tidak percaya
Aku biarkan kau hidup.
Dan mulai bulan ini.
Harus memberikan upeti ke kandang wesi.
Jangan sampai terlambat.
Aku ratakan dengan tanah.
Aku tidak akan pernah melupakan penghinaan itu, Wistapati. Bagus kalau
Akan terbongkar. Baiklah, aku akan menguji kemampuanmu untuk membuktikan kau hanya bermulut besar.
Nisana, minggirlah. Biar aku yang akan buka mata si mulut besar ini.
Aku harus gunakan jurus penangkis wesi untuk melawan jurus Nyai Dahayu.
Jadi, dia adalah guru Abikara dan Wistapati.
Kanuragannya sangat tinggi.
Dan pantas saja kalau Abikara dan Wistapati begitu ditakuti karena ilmu kanuragan mereka.
Dia seperti tak lelah melancarkan sinar-sinar hitam itu.
Dia menggunakan jurus penangkis.

Aku
Aku
Ajian Tapak Mau.
Ternyata dia menguasai ajian itu.
Aku akan mengimbanginya dengan ajianku.
Aku

Yang sering ayah sebutkan.
Pantas saja ayah mengaguminya.
Dia benar-benar sakti mandraguna.